Pendapatan hari ini melimpah.
Apa-apa. Yang penting kan berkah, ya kan.
Yaudah, kamu tunggu sini ya.
Aku membantu.
Eh, Rafa di sini. Loh.
Hideung, goreng, hok hok hok.
Kan itu gawat udah.
Ini beneran ya? Oh.
Iya bener, takut salah lagi saya.
Loh, duit saya ke mana?
Aduh, saya nggak ada, eh.
Waktu pulang ke rumah.
Saya teh nggak sadar.
Kalau duit saya yang di lemari.
Hilang semua, Kang. Lenyap.
Saya juga, Kang.
Padahal itu keperluan buat anak sekolah.
Itu dia, Kang.
Dalam semalam banyak juga yang kehilangan uang ya, Pak.
Jangan-jangan ini ulahnya babi ngepet ini mah.
Jadi gimana, Kang?
Bu, mau beli gula.
Sih? Teh, Beli gula ya? Saya dulu ya, Teh.
Saya mau bayar utang di sini.
Merah sama biru.
Sama beli perhiasan.
Aduh, bergeser kinclong.
Boleh deh bayar utang juga.
Bang Joni lagi dapet rezeki, Pok.
Bayar utangnya kelamaan.
Yang penting udah dibayar lunas.
Makasih banyak ya, Pok.
Saya duluan kalau gitu ya, Teh.
Wah, enak banget nih.
Kalau gede pisan juga pelek beca.
Pok Leni dapat uang dari mana ya?
Hasil dari ngepet kali, Kang.
Jangan suka rumpidut kalau punya mulut.
Cowok kok doyannya ngerumpi.
Jangan suka sirik sama rezeki orang.
Siapa tahu Poleni itu teh emang beneran dapet rezeki nomplok.
Kalau suka sirik sama rezeki orang.
Ntar bapak-bapak kualat mau.
Gak boleh jadi gula.
Saya mau narik dulu ya.
Ya elah Pak RT kopi nanti dibayarin.
Assalamualaikum ya Pak.
Terus, terus, terus.
Itu.
Yang itu.
Ih, banyak banget itu.
Itu lihat tuh.
Ini pasti jejak babi yang semalam.
Yang bikin heboh itu.
Kok bisa banyak waktu?
Ini kita cari babi itu yuk.
Itu Maria itu.
Bukannya bantuin malah diketawain.
Sini deh, aku bantuin.
Aduh.
Lagi, masuk, masuk, masuk, ayo, ayo, masuk lagi. Pak, ayo, Pak, Pak, Pak. Ayo, Pak, yang gondrong, Pak. Alah, saya mau kardus. Taikeun, Pak, lah, asupkeun tuh. Aduh.
Alhamdulillah. Rezeki banyak penumpang.
Nggak pakai ngetem, mobilnya.
Rezeki nih. Hehehe. Alhamdulillah. Pendapatan hari ini melimpah. Apa, yang penting kan.
Kah, ya kan? Besok semangat lagi.
Waduh, jangan-jangan babi ngepet nih.
Kamana babinya?
Tadi kan kakak tuh.
Wah, beneran nih mah.
Sudah pasti babi ngepet.
Kurang ajar babi.
Alhamdulillah, bener kan?
Peluang bisnis di sini tuh bagus.
Nih buktinya narik angkot.
Ini baru setengah hari aja udah.
Wah, ini mah pasti nih.
Ulah babi ngepet. Yakin ini mah.
Ke saya, eh. Dia nggak tahu apa.
Di kampung sini masih.
Mana dapat banyak lagi, hilangnya juga.
Babi ngepet kebetulan.
Baru aja narik dapat uang.
Uangnya banyak lagi, udah gitu sekarang uangnya hilang lenyap, nggak ada sisa.
Kunaon sih, Pak Rete?
Emang ceritanya gimana?